Khususnya pertemuan bilateral apa saja yang dilakukan oleh Indonesia?
Baik, selamat siang Maggie.
Dan memang saat ini waktu lokal atau waktu Bali sendiri.
Sedang berlangsung pertemuan para menteri luar negeri anggota G20.
Dan juga sejumlah menteri luar negeri undangan.
Dan sesi pertama ini memang lebih menitik beratkan.
Pada pembahasan terkait dengan bagaimana menguatkan multilarisasi.
Dan juga bagaimana menciptakan kedamaian dunia secara bersama.
Dan kalau kita melihat tadi pagi.
sekitar pagi ini kita melihat
Waktu Indonesia bagian Tengah.
Sejumlah menteri luar negeri sudah datang ke venue utama.
Dan langsung disambut oleh Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Dan ketika seluruh menteri luar negeri ini hadir.
Sempat terjadi sedikit ketegangan ketika Menteri Luar Negeri Rusia.
Lavrov datang dan sempat ada beberapa pertanyaan yang cukup lantang.
Dari beberapa media yang hadir di venue utama.
Menanyakan kapan sebenarnya perang.
Akan berakhir.
Dan kalau kita melihat memang tema yang diangkat pada pertemuan kali ini.
Adalah bagaimana menciptakan dunia yang lebih damai, stabil, dan juga sejahtera bersama.
Dan tidak hanya sesi pertama dan hingga sore nanti.
Juga akan dilanjutkan dengan sesi yang kedua.
Yang lebih menitikberatkan kepada bagaimana mencari solusi.
Ataupun langkah-langkah dalam mengatasi kelangkaan pangan.
Dan tingginya harga komoditas.
Yang bisa dikatakan hal tersebut.
Menciptakan sejumlah negara atau membuat sejumlah negara.
Baik negara maju negara berkembang.
Mengalami peningkatan inflasi yang cukup tinggi.
Dan kalau kita melihat sebelum dilaksanakan forum G20.
Sempat ada beberapa penolakan dari Menlu Menlu.
Ataupun negara negara barat.
Atau negara-negara yang tergabung dalam G7.
Terkait kedatangan dari Menlu Rusia Lavrov ke Indonesia.
Namun kalau kita melihat dengan hari ini.
Itu menandakan bahwa Indonesia berhasil untuk mendatangkan seluruh menteri luar negeri.
Untuk bisa dikatakan berdiskusi.
Dan juga menyampaikan pendapatnya terkait dengan tema-tema.
Ataupun langkah langkah ataupun solusi yang coba dicapai dalam pertemuan kali ini.
Yaitu menciptakan dunia yang lebih baik.
Dunia yang lebih damai.
Dunia lebih stabil, lebih sejahtera.
Dan juga pasti bisa mengatasi kelangkaan pangan dan energi.
Yang dirasakan oleh banyak negara belakangan ini.
Dan kalau kita melihat beberapa menteri luar negeri yang hadir.
Pada pertemuan kali ini adalah.
Sempat menyampaikan beberapa statement yang cukup menyerang Rusia.
Dan mereka juga sempat mengatakan.
Ataupun dari Menteri Luar Negeri Amerika Serikat.
Dan juga Menteri Luar Negeri dari Kanada.
Dan juga dari Jerman.
Mereka mengatakan bahwa mereka akan memantau.
Pernyataan ataupun statement disampaikan oleh Menlu Rusia.
Pada pertemuan kali ini.
Apabila ada sesuatu yang mereka nilai bohong.
Maka mereka akan memberikan sanggahannya langsung di forum G20 ini.
Kita akan masih menunggu update terbaru.
Bagaimana sebenarnya situasi di dalam pertemuan G20 Foreign Minister Meetings.
Ini yang sedang berlangsung saat ini.
Apakah terjadi walkout?
Apakah terjadi hujan interupsi di sana?
Dan apabila itu terjadi,
Maka Indonesia sebagai presidensi G20 2022 ini.
Memiliki sebuah tugas atau yang.
Yang diemban cukup besar.
Karena tugas Indonesia di sini.
Adalah bagaimana bisa.
Mendamaikan, mengharmonikan para menlu menlu.
Ataupun dengan negara yang bertikai dengan adanya invasi Rusia dengan Ukraina.
Karena memang ini menjadi salah satu poin yang banyak.
Ataupun pasti akan sangat hangat.
Dibahas pada pertemuan kali ini. Kita
Bagaimana nanti Indonesia bisa membuat forum ini sesuai dengan tracknya, sesuai dengan gagasan awalnya adalah bagaimana menciptakan Indonesia.
Menciptakan dunia yang lebih baik, yang lebih aman, yang lebih damai, dan juga pastinya menjaga tahanan pangan dan juga energi di dunia.
Ini adalah fokus utama yang disampaikan juga oleh Bu Retno Marsudi ketika pidato pembukaannya pada sesi Foreign Minister Meeting di pagi hari ini. Maggie.
Ya, baik Ruli, di situasi global yang panas saat ini menarik sekali kita bisa melihat sebagian besar menteri luar negeri hadir secara fisik di Bali.
Apakah hawa sejuk ataupun udara segar di Bali ini juga akan membuka kemungkinan Menteri Luar Negeri Amerika Serikat Antony Blinken?
Dan juga Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov dan juga Menteri Luar Negeri China Wang Yi akan bertemu secara bilateral di sela-sela pertemuan.
Ya, memang ini menjadi suatu yang.
Nanti juga sebenarnya oleh para pihak media terkait dengan pertemuan-pertemuan bilateral yang terjadi dengan negara-negara yang bisa dikatakan.
Meningkatkan eskalasi panas secara global ini.
Dan memang sudah disampaikan juga oleh jurubicara Kementerian Luar Negeri di Amerika Serikat bahwa Blinken tidak akan bertemu atau melaksanakan.
Melakukan kerjasama bilateral dengan Love Rose pada kesempatan di Bali ini.
Dan itu menjadi satu statement yang keras juga karena bagaimanapun Amerika di sini akan bisa dikatakan.
Atau jalannya ataupun statement disampaikan oleh Menlu Rusia pada kesempatan di G20 Bali kali ini.
Dan tadi juga sempat disampaikan juga oleh juru bicara dari Kemenlu Amerika Serikat bahwa Menlu Amerika Serikat Blinken juga akan bertemu dengan Wang Yi.
Untuk melakukan pertemuan bilateral dan nantinya juga akan dibahas beberapa poin di sana.
Satunya adalah bagaimana memastikan bahwa China tidak dikatakan memihak kepada Rusia terkait dengan invasi Rusia kepada Ukraina.
Dan juga ini akan juga dibahas terkait dengan bagaimana menciptakan pertumbuhan ekonomi.
Dua negara juga pasti akan berimpact kepada pertumbuhan ekonomi secara global.
Dan rencananya besok Menteri Luar Negeri Blinken juga akan bertemu dengan Perdana Menteri Republik Rakyat Tiongkok Wang Yi.
Dan kita rencana juga akan ada preskon yang akan disampaikan oleh Menlu Blinken di hadapan para media esok hari.
Kita juga masih bertanya-tanya seperti apa sebenarnya pernyataan ataupun pendapat yang diajukan oleh para menteri luar negeri anggota G7 terutama terkait dengan kedatangan.
Menteri Luar Negeri Rusia di Bali saat ini.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.